Aksi pembobolan kantor Kementerian Agama di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Terekam kamera pengawas CCTV.
Uang senilai 7 juta rupiah pun raib dibawa maling.
Beginilah aksi seorang maling yang berusaha masuk ke dalam kantor Kementerian Agama Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Jumat 30 Juli lalu.
Aksi pencurian ini diduga dilakukan seorang diri.
Pelaku tampak memakai topi, jaket, dan celana panjang, menggeledah seluruh meja dan laci ruang staf keuangan pegawai.
Hasilnya uang pribadi salah satu pegawai sebesar 7 juta rupiah raib dibawa kabur.
Aksi pencurian yang terekam CCTV ini viral di media sosial.
Sementara pihak kepolisian telah menemukan sketsa wajah serta sidik jari yang diduga sebagai pelaku.
Kepolisian pun masih melakukan proses pengejaran terhadap terduga pelaku.
Jadi kita sudah menerima laporan ya dari kantor Kemenag.
Kemudian kita tindak lanjuti laporannya dengan olah TKP.
Kemudian dari Inafis juga sudah melakukan pengambilan sidik jari di TKP.
Mudah-mudahan ada petunjuk yang kita dapatkan.